Makasih ya.
Makasih ya, Rafael.
Kamu kenapa, Nak?
Apa yang terjadi sih?
Sayang, kamu itu udah bikin mama sama papa khawatir.
Atau jangan-jangan meminta maaf karena tadi Kiki kan habis ditabrak?
Kamu sama Mirna ke ruangan kerja saya sekarang.
Mukanya Pak Bos kenceng tuh.
Kan udah di.
Kalau ini kayaknya moodnya Mas Al itu lagi nggak bener, Mbak.
Macan tutulnya sungunya udah keluar, Mbak.
Mendingan ayo kita cepetan daripada nanti kita kena amuk, Mbak. Ya.
Habis itu kena serangan.
Ya, so.
selamat pagi mbak michelle
Pak.
Selamat morning.
Good pagi, Mbak Michelle.
Mau bertemu dengan siapa?
Saya cuma mau mampir sebentar aja.
Mau pamit sama Tante Rosa ada?
Bu Bos Rosa lagi nganter rena sekolah.
Sebentar ya.
Ke ruangan kerja saya sekarang.
Mbak Michelle bisa langsung nunggu di dalam aja.
Uya disuruh ke dalam.
Ke ruang kerja Pak Bos.
Kayaknya lagi marah.
Kalau nggak cepet-cepet.
Tapi kenapa ya Ibu sampai tidak sadarkan diri?
Bareng gue yuk di kantin. Sekali ngobrol-ngobrol. Kali aja ada yang lo mau ceritain ke gue.
Saya juga nggak tahu deh, Dok.
Yang saya rasain sih, saya pusing banget kepalanya.
Saya ngelihat pandangan saya juga buram dan dada saya sakit banget, dok.
Nyesek banget, Dok. Saya juga nggak tahu kenapa.
Untuk memastikan apa yang terjadi pada tubuh Ibu, nanti Ibu lakukan pemeriksaan EKG dan tes darah ya.
Iya dok. Terima kasih banyak ya dok ya.
Saya permisi, nanti suster akan mendampingi ibu untuk rangkaian pemeriksaan kembali ya.
Ya Allah, ini aku kenapa ya?
Kenapa kepala aku pusing banget.
Dada aku juga sesak banget ini.
Tante Sarah apa kabar?
Udah lama ya kita nggak ketemu, Tante.
Andin bisa diperiksa, Om.
Kami orang tuanya, Sus.
Mari silakan masuk, Pak, Ibu.
Om dan Tante sudah di sini. Kamu kalau mau balik ke kampus balik aja.
Saya tahu kamu pasti sibuk.
Iya Om, kebetulan saya juga harus ngajar.
Terus ntar sore kan saya harus ke kantor pengacara.
Saya salam aja buat Andin, Om.
Oh iya tante, tunggu. Ini tasnya Andin.

Kamu kenapa, Nak? Apa yang terjadi sih?
Kamu itu udah bikin mama sama papa khawatir sekali loh, Din.
Aku juga nggak tahu kenapa sih, Pak.
Lagi mau dicek dulu sih, aku mau cek.
Di sini sesak banget.
Terus aku juga mau medical check.
Yang lainnya sih.
Moga-moga gak ada yang serius ya sayang ya.
Ini tas kamu.
Tadi Rafael yang kasih.
Dia yang pegangin tas kamu.
Kak Rafael juga ada di sini.
Ya, tadi Rafael yang bawa kamu ke sini.
Tapi sekarang dia udah balik ke kampus.
Soalnya dia ada ngajar.
Aku juga ada ngajar lagi.
Aduh, gimana ini? Aku telepon pihak kampus dulu kali ya.
Aku kabarin dulu ya.
Halo, selamat siang.
Halo, selamat siang. Ini dengan Wahyu.
Ibu Utari? Iya, betul.
Hari ini saya nggak sempet.
Untuk mengajar dulu, Bu.
Karena kondisi saya yang tidak memungkinkan untuk mengajar.
Tadi Pak Rafael juga sudah memberitahu.
Pihak kampus, jadi sudah dicarikan dosen.
Penggantinya. Oh ya.
Terima kasih banyak ya. Iya.
Lekas sembuh ya, Bu Andin.
Din?
Tumben Mas Al begini.
Ada apa ya?
Aduh, firasat gue gak enak nih.
Apa jangan-jangan Pak Bos.
Tahu ya, ada yang hilang dari ruangannya.
Gara-gara gue ambil berkasnya waktu itu.
Permisi, Pak Bos.
Di antara kalian bertiga.
Siapa yang sudah lancang.
Mengambil dokumen di ruang kerja saya.
dan yang berikutnya
Ada apa sama Al ya?
Dia jarang banget loh bersikap kayak gini.
Apa ada masalah besar?
Kalau nggak ada yang mau jawab.
Gak usah kerja di rumah saya.
Punya mulut kan?
Ya Allah, Mbak Mir.
Kok Mas Al sampai semarah ini ya?
Saya yang sudah mengambil kartu keluarga dan juga buku nikahnya.
Di lacinya Pak Bos.
Berani sekali kamu buka laci saya.
Atas dasar apa kamu ambil dokumen itu?
Andin, Pak Bos.
Andin yang meminta saya.
Sekarang keluar dari rumah saya.
Keluar dari rumah saya.
Tolong jangan pecat saya.
Saya bilang keluar, keluar!
Jangan pecat saya, Pak.
Keluar mendingan saya bilang keluar.
Jangan-jangan apa sih, Mir?
Andin mau ngurus perceraian.
Kenapa saat saya berjuang dengan segala yang tersisa di diri saya?
Justru kamu yang menyerah.
Apa perjuangan saya terlambat?
Apa mungkin saya memang sudah sangat keterlaluan?
Kenapa?